Ngapain kamu di sini?
Nah, ini dia, Bu.
Jadi mawar ini saya kasih nama berdasarkan nama dia.
Aduh, romantis banget.
Mawar itu kan bunga.
Yang lembut dan anggun.
Beda banget sama Kini.
Sebenarnya aku lagi patah hati, Ken.
Cowok yang aku sukain.
Ternyata dia suka sama gadis lain.
Selama ini aku berusaha untuk merawat dan ngejaga dia.
Bukannya aku pamrih.
Atau aku minta balas budi dari dia.
Aku ngerasa sedih aja, Ken.
Aku sama sekali nggak berarti untuk dia.
Kamu tuh tahu tentang Mawar ya?
Sampai jenisnya aja.
Kamu sampai tahu.
Mawar.
Bunga mawar? Iya, jadi diadainnya di perkebunan mawar.
Aduh, jadi repot-repot, Tuan. Udah nggak apa-apa. Apa? Kok dia di sini?
Antoni, maaf ya kamu jadi nunggu lama.
Sialan, udah pergi lagi. Kok mukanya mirip ya sama gue?
Apa dia kembaran gue?
Mas, ada apa, Mas? Kamu lihat nggak orang yang naik taksi itu? Yang mukanya mirip saya.
Supir taksinya, Mas. Kok supirnya sih, orangnya? Pokoknya cowok sama cewek naik taksi deh. Tahu nggak?
Nggak tahu, Mas. Jadi, bisa gak, Mas? Bisa, bisa.
Ih, lagian sih kalian tuh nggak ngebantuin.
Kok kamu asal nuduh gitu sih, Ken?
Kemarin itu kita udah bantu-bantuin nyangkul.
Lagian kemarin juga kita juga udah bagi-bagiin pamflet gitu kan ya, Ren ya?
Iya Ken, bener Ken. Aku juga udah nyiapin alat penemuan khususku buat Anthony.
Biar nanti tuh dia nggak kecapean.
Antoni, kamu benar kecapean. Udah, kamu tuh jangan capek-capek, mendingan kamu sekarang istirahat dulu ya, makan dulu, minum dulu.
Kok kalian baru datang? Tadi ngomong apa? Tadi ngomong apa? Ya ampun, Antoni, kamu tuh dari tadi nggak nyambung ya. Udah cepetan ajak kita semua jalan-jalan, Tuan.
Tapi itu benar kembaran gue bukan ya? Katanya kembaran gue lagi di Kalimantan. Kenapa bisa ada di sini? Pakai kursi roda lagi.
Ya, bagus-bagus kan? Eh, Ran, ayo kamu pilih yang mana?
Borong aja semuanya, mumpung ada Aldi tuh.

Eh, di
Harusnya kamu tuh bantu Antoni dong, beli yang banyak, ya nggak, Ren?
Ken, kamu sendiri suka yang mana, Ken? Kamu pilih aja nanti biar aku yang bayar.
Gak usah repot-repot lagi, Ter. Kalau si Candy sih tinggal minta aja sama Anthony.
Lagian kan buat kamu udah ada mawar khusus kan, Ken? Apa tuh? Mawar candy yang manis.
Eh, Ran, ke sebelah sana yuk.
Yaudah yuk. Udah.
Itu sisilangannya.
Iya, Bu. Jadi mawar ini saya silangkan.
Ibu, pacar saya ini sangat berbakat loh mengenai bunga-bunga, terutama mawar.
Jadi kalau misalnya ibu mau tanya, jangan segan-segan. Pameran ini, kebun ini juga punya cowok saya kok.
Nah, ya beres. Yang ini namanya Rosa Hugonis.
Bagus banget ya warnanya.
Candy sama Rani udah akrab lagi.
Bukannya kemarin Rani udah marah banget sama Candy?
Ngapain kamu di sini?
Nah, ini dia, Bu.
Jadi mawar ini saya kasih nama berdasarkan nama dia. Namanya Mawar Candy yang manis, Bu.
Aduh, romantis banget.
Candy kok disama-samain sama Mawar.
Mawar itu kan bunga yang lembut dan anggun. Beda banget sama Candy.
Amit-amit deh, keterlaluan banget Antoni.
Eh, Lis, lu mau ngapain lagi sih ke sini?
Oh, lu mau bikin orang celaka lagi ya?
Eh, pokoknya lu jangan macem-macem ya di sini ya.
Apalagi lu berani macam-macam sama si Rani, oke?
Pantasnya tuh ke pameran kaktus.
Biar nggak ada yang luka lagi.
Kamu tuh kenapa sih?
Dari tadi perjalanan kamu tuh gak pernah ngomong apa-apa.
Sebenarnya ada apa sih, Antoni?
Butuh waktu untuk memikirkan sesuatu.
Ya udah, aku masuk duluan ya.
Kalau kamu ada apa-apa, kamu panggil aku aja ya.
Kayak gak ada kerjaan lain.
Mawar ini kan peninggalan mama, Fa.
Lagian aku juga cinta kok sama Mawar.
Mawar itu kan melambangkan cinta, Fah.
Kamu ini gimana sih?
Pokoknya suatu hari nanti.
Aku pengen punya usaha pembibitan mawar.
Jadi biar semua orang bisa nikmatin, Fa.
Iya, tapi buang-buang duit, Ton.
Lagian mawar kan nggak bisa dinikmati semua orang.
Kalau gue, Ton.
Daripada bikin usaha kayak gituan.
Mending gue buka yayasan sosial untuk orang miskin dan orang cacat.
Kan semua bisa nikmatin.
Lebih kelihatan lagi hasilnya.
Ya kan semua orang beda-beda, Fa.
Tujuannya juga beda.
Tapi kan kita punya tujuan yang sama.
Yaitu membahagiakan orang lain.
Ya walaupun dengan cara yang berbeda-beda.
Kenapa tujuan Alva jadi berubah ya?
Itu kan cita-cita aku dari dulu.
Apa yang bikin kamu berubah, Fah?
Candy juga gitu.
Sekarang dia udah jadi milik Alva.
Sekarang juga Alva udah balik ke rumah Eyang.
Udah deket juga sama semuanya.
Semua-semuanya udah jadi punya Alva.
Gak ada lagi yang tersisa buat aku.
Apalagi aku udah cacat seperti ini.
Yang ada malah.
aku udah berubah fah
Malu dan jadi beban.
Aku udah gak punya keberanian.
Untuk balik ke
Aku.
Nggak pantas untuk jadi anggota keluarga.
Keluarga itu, aku udah gak bisa.
Apain. Dan aku juga gak.
Mau ngerusak kebahagiaan.
kasih dan banyak crate